Acara debat ketiga Pilkada DKI Jakarta tinggal hitungan jam.
Berbagai persiapan sudah rampung dikerjakan oleh pihak penyelenggara.
Acara debat ketiga Pilkada DKI Jakarta tinggal hitungan jam.
Berbagai persiapan sudah rampung dikerjakan oleh pihak penyelenggara.
Jumat dini hari di Gedung Bidakara, Jakarta Selatan.
Masih terlihat kesibukan persiapan debat ketiga Pilkada DKI Jakarta.
Gelaran ini menjadi debat penutup jelang pelaksanaan Pilkada serentak 15 Februari 2017 mendatang.
Seperti pada debat sebelumnya, KPUD DKI Jakarta bekerja sama dengan beberapa stasiun televisi nasional dalam penyelenggaraannya.
Kali ini Emtek Group, Transcorp, Kompas TV, dan Jak TV dipercaya sebagai penyelenggara bersama.
Debat terakhir pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta 2017.
Alhamdulillah sampai dengan hari ini kita sudah mulai dari pukul 00 tadi dini hari tadi.
Sudah sekitar berapa jam nih kita nih? Mungkin hampir 12 jam.
Kita sudah menyelesaikan sekitar 70% persiapan, terutama untuk di main hall ini.
Di mana nanti debat cagup akan berlangsung.
Debat ketiga ini menjadi kesempatan terakhir bagi pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Untuk memaparkan serta beradu argumentasi dalam mempertahankan visi dan misi masing-masing calon.
Dari kami TV penyelenggara ataupun saya yakin semua pihak ya, harapannya adalah debat terakhir ini menjadikan masa untuk cooling down.
Tidak terus saling ya oke lah berkompetisi, tapi di akhirnya nanti memasuki masa tenang, nanti akan ada cooling down.
Nanti akan terasakan dalam rundown kami di debat esok.
Debat terakhir ini akan dipandu oleh jurnalis CNN Indonesia Alvito Deannova Gintings. Vina Simanjuntak, Jakarta.